Sebelum hari terakhir pendaftaran bakal calon anggota legislatif.
Partai Nasdem menjadi satu-satunya partai yang mendaftarkan diri.
Rombongan Partai Nasdem tiba di kantor KPU yang beralamat di Jalan Imam Bonjol, Jakarta Pusat.
Sekitar pukul 1 siang.
Rombongan Nasdem dipimpin Ketua Badan Pemenangan Pemilu Partai Nasdem.
Effendi Hoiri dan Sekjen Joni Plate.
Usai menyerahkan dokumen syarat-syarat administrasi, Ketua Bapilu Partai Nasdem Effendi Choiri.
Menegaskan tidak ada mahar politik yang diterapkan untuk menentukan bakal caleg. Tanpa mahar itu maksudnya adalah.
Biaya dari caleg. Mengisi formulir tidak ada biaya. Untuk nomor urut-urut, nomor-nomor tidak ada biaya. Untuk kegiatan pendidikan segala macam nggak mau biaya. Segala macam. Bagaimana perkembangan di KPU? Sudah ada rekan saya Albi Pratama di sana.
Albi, apa yang bisa Anda jelaskan terkait pendaftaran ini?
Kenapa baru Nasdem saja, ke mana partai-partai yang lain?
Ya, selamat sore Budi.
Hari ini tanggal 16 Juli 2018 yang juga merupakan satu hari jelang hari terakhir pada besok tanggal 17 Juli 2018.
Untuk melakukan pendaftaran.
Bakal calon legislatif 2019 dari sejumlah partai yang ada.
Nah, hari ini baru satu partai saja yang konfirmasi dan juga sudah datang, yaitu Partai Nasdem.
Di mana tadi sekitar pukul 1 siang perwakilan dari Partai Nasdem yaitu ada Sekjen Johnny Plate.
Dan juga Kepala Bapilo dari Partai Nasdem sendiri yaitu Effendi Hoiri datang untuk membawa sejumlah dokumen.
Terkait dengan daftar bakal calon legislatif dari Partai Nasdem itu sendiri.
Nah, total sampai dengan hari ini sesuai dengan Silon.
Ataupun sistem informasi bakal calon legislatif sendiri yang sudah sebelumnya diinput ke dalam website KPU.
Untuk Nasdem sendiri total ada 575 bakal calon anggota legislatif yang sudah didaftarkan.
Nah, tetapi Budi, sejak pendaftaran hari pertama tanggal 4, maksud saya tanggal 7 sampai dengan
Benar, tanggal 4 sampai dengan tanggal 17 besok itu baru satu partai saja yang datang ke sini.
Dan sisanya 15 partai lainnya baru akan datang besok mulai pukul 9.
Hari ini proses pendaftaran sendiri sudah ditutup.
Pada pukul 4 sore tadi, dan sampai dengan saat ini memang ada sejumlah hal yang memang melatar belakangi sejumlah partai-partai politik.
Belum datang ke KPU untuk menyerahkan sejumlah nama ataupun dokumen dari bakal calon legislatifnya sendiri.
Ada beberapa hal, misalnya saja dari internal sendiri, yang pertama adalah terkait dengan pemilihan siapa saja yang nantinya akan maju di pemilu legislatif.
Baik itu untuk DPR RI, DPRD provinsi, dan juga DPRD kabupaten kota.
Dan untuk lainnya juga beberapa partai politik seperti misalnya PSI ini mengeluhkan.
Sistem informasi bakal calon sendiri yang seharusnya bisa dilakukan penginputan ke website KPU ini mengalami kendala.
Sempat down beberapa kali sehingga pihak dari PSI sendiri tidak dapat mengupload sejumlah dokumen ataupun data-data dari bakal calon legislatif mereka.
Dan hal inilah yang membuat keterlambatan itu terjadi.
Tetapi pihak KPU sendiri tidak akan mentoleransi terkait waktu yang sudah ditentukan sampai tanggal 17 besok.
Jadi tidak akan ada perpanjangan waktu yang disediakan bagi sejumlah partai politik yang telat melakukan pendaftaran sendiri.
nah besok rencananya pada tanggal dua belas besok jadi tidak akan ada perpanjangan waktu yang disediakan bagi sejumlah partai politik yang telat melakukan pendaftaran sendiri

ada lima belas partai politik selain partai nasdem yang sudah melakukan hari ini untuk datang ke sini sejak pukul sembilan pagi dan akan dilakukan sampai dengan pukul wib sendiri budi
Kalau misalnya bisa kita rangkum sedikit sejumlah partai politik yang sudah mendaftar lewat Silon.
Itu ada sejumlah partai yang memang calon anggotanya cukup banyak, di antaranya adalah Nasdem dan juga PKB.
Di mana Nasdem sendiri seperti yang sudah saya sebutkan ada sekitar 575 bakal calon dari 80 dapil dan sisanya juga ada PKB sekitar 572 bakal calon dari 80 dapil.
Sementara untuk partai-partai lain juga ada yang sedikit seperti misalnya PKPI yang hanya 49 bakal calon di sekitar 32 dapil saja.
Disusul oleh adanya Partai Garuda yang termasuk partai baru yang akan mengikuti kontestasi Pileg pada 2019 mendatang ini hanya 61 bakal calon di 33 dapil.
Ada yang mengejutkan juga, Budi.
Untuk Partai Golkar yang dikenal sebagai partai yang cukup besar, ini hanya sekitar 196 calon dari 63 dapil saja.
Jika dibandingkan dengan partai-partai lain, Golkar ini termasuk yang sedikit jika misal kita lihat partai-partai yang cukup besar seperti Demokrat.
Lalu ada PDIP dan juga Gerindra, ini lebih dari 300 nama sudah didaftarkan melalui Silon kepada KPU sendiri.
Lalu setelah pendaftaran dan kemudian nanti ada verifikasi, apa tahapan-tahapan setelah ini yang bisa Anda jelaskan?
Kapan kemudian daftar caleg tetapnya itu kemudian akan diumumkan oleh KPU?
Ya, Budi, pendaftaran untuk bakal calon legislatif ini sebenarnya sudah dibuka sejak tanggal 4 Juli sampai dengan besok tanggal 17 Juli sendiri.
Nah, berbarengan dengan hal itu, pada tanggal 5 Juli sampai dengan tanggal 18 Juli lusa, ini merupakan tahapan untuk melakukan verifikasi data-data yang sudah masuk, yaitu pencocokan antara yang sudah diinput ke Silon dengan pendaftaran yang sudah dilakukan pada hari terakhir besok.
Lalu pada tanggal 19 sampai dengan 21 Juli sendiri, pihak KPU akan menyampaikan hasil verifikasi sementara apakah nantinya pihak dari partai politik yang sudah memasukkan input nama tersebut akan melakukan penggantian dan juga dari hasil verifikasi tersebut ada miss ataupun ketidakcocokan nama akan dilaporkan kepada partai politik untuk nantinya dilengkapi ataukah nantinya diganti dengan bakal calon yang baru.
Lalu pada tanggal 1 sampai dengan 7 Agustus, Budi, ini verifikasi perbaikan dilakukan untuk kemudian nantinya ada daftar.
Calon sementara yang sudah bisa diumumkan dan setelah verifikasi lanjutan dilakukan, maka secara kompleks atau pada tanggal 20 September 2018 yang akan datang, KPU akan menetapkan daftar calon tetap yang nantinya akan mengikuti kontestasi pemilu legislatif di tingkat DPR RI, DPRD provinsi, dan juga DPRD kabupaten ataupun kota.
Baik, terima kasih Albi Pratama yang melaporkan bagaimana perkembangan pendaftaran bakal calon legislatif di gedung KPU Jakarta.
Terima kasih, Albi.